Bebas pertamanya di ajang Formula 1, pembalap kebanggaan Indonesia.
Sean Gelael menggunakan mobil milik tim Toro Rosso.
Dan mobil yang bernama STR12 ini merupakan rancangan dari tim Scuderia Toro Rosso.
Khusus untuk mengarungi balapan Formula 1 musim 2017.
Dan mobil ini digunakan oleh Daniel Kvyat, Carlos Sainz Jr. juga.
Mobil ini sebenarnya memulai debut di musim 2017 di GP Australia pada tanggal 26 Maret lalu.
Dan dengan didukung mesin Renault yang memiliki total besaran daya putaran mesin 900 brake horsepower.
Ini membantu Toro Rosso menduduki peringkat 6 di klasemen pabrikan.
Dengan koleksi 40 poin dari 13 balapan.
Mobil ini juga sudah mengantarkan Carlos Sainz menduduki peringkat 9 klasemen pembalap poin 36.
Meskipun Daniil Kvyat masih di posisi 17.
Prestasi terbaik musim ini ketika Carlos Sainz berhasil finish di posisi 6 GP Monaco.
STR12 juga memenangkan penghargaan The Best Look.
Car since 2015 dari situs autosport.com.
Dengan meraih suara terbanyak dari polling penggemar otomotif di seluruh dunia.